Kata orang, kalau udah pacaran itu jangan jauh-jauh.
Ntar disamber orang lagi.
Disamber, gak akan ada juga yang nyamber.
Ya pasti ada lah.
Secara pacarnya cantik banget.
Gue udah muak banget ya.
Lihat si cewek asongan deket-deket sama lo.
Lo kan pacar gue.
Ini peringatan terakhir.
Kalau si cewek asongan masih deket-deket sama lo.
Gue bisa lakuin lebih daripada yang gue lakuin ke Citra.
Gak usah ancam Citra.
Kalau lo bisa jauhin si cewek asongan.
Gue bakal diem aja.
Dan gue mau lo tunjukin ke cewek asongan.
Kalau dia bukan siapa-siapa di mata lo.
lo bisa danurutin gue

kok gue ditinggalin sih

Mel, kalau pangeran gak mau selfie sama lo, gak apa-apa.
Mending lo ajak Tasya aja tuh selfie.
Ternyata dia suka sama lo.
Lo gak usah ngumpet-ngumpetin dari gue.
Video yang lo kemarin kirim ke gue.
Lupa lo offin suaranya.
Jadi gue bisa denger semuanya.
Oh iya, itu bukunya gimana?
Lo jadi mau bantuin gue kan?
Kalau udah pacaran itu jangan jauh-jauh.
Disamber.
Akan ada juga yang nyamber.
Ya pasti ada lah.
Secara pacarnya cantik banget.
Gue akan lakuin apa pun biar Rizky jauhin lo, usus goreng.
Batu bata gak suka gue jadian sama Rizky.
Bukan karena alasan lain.
Tapi karena emang dia gak mau kalah dari Rizky.
Berantakan gue rapin ya.
Salah gue lewat sini.
Sekarang udah rapih.
Eh, gue boleh titip absen gak?
Gue udah bilang sih sama Pak Regar.
Kalau gue gak bakalan masuk hari ini.
Soalnya gue ada latihan basket.
Terus sekalian ada briefing UKM.
Jadi nggak bisa di skip.
By the way, kalian berdua unyu banget deh.
Tapi makasih ya udah bantuin gue.
Tapi makin hari gue lihat lo berdua makin sehati nih.
Jadi udah cocok deh kalau jadian.
Yaudah, gue duluan ya.
Jangan lupa absen gue, oke?
Tadi aku udah kirim foto-foto yang di request sama Pak Remon.
Aku harap dengan itu dia bisa lebih cool down.
Kamu kenapa, Lydia? Kok diem aja dari tadi?
Aku cuma lagi mikirin Putri.
Perempuan inisial P yang kamu bilang lagi deket sama Rizky itu.
Aku masih heran.
Kenapa Rizky tertarik sama perempuan yang asalnya dari kalangan bawah?
Aku pengen Putri bisa deketin aku sama Rizky lagi.
Menurut kamu gimana?
aku mau ke rumah
Coba aja kamu ajak dia jalan.
Atau beliin dia sesuatu.
Mungkin aja dengan gitu dia mau bantuin kamu.
Oh.
Oh.
Miss call.
gak apa apa ampun bakalan frank saint write
Amat.
Duh, banyak chatnya lagi dari si Jerami.
Baru aja sampai udah dapat beginian.
Agresif amat tuh perempuan.
Cinta aku layu sebelum berkembang.
Rasanya udah kayak es campur rasa duka.
Sebenarnya kerja di situ apa enggak sih? Apa cuma tamu aja sih?
Bikin penasaran aja.
Senyumnya itu loh. Aduh.
aras ga takut
Ini bidadari gua.
Kenapa nggak dari dulu aja?